Bakal pasangan calon wali kota Depok Muhammad Idris dan wakil wali kota Imam Budi Hartono.
Resmi mendaftar ke Komisi Pemilihan Umum Kota Depok, Jawa Barat, Minggu 6 September.
Sekitar pukul 10, Muhammad Idris dan Imam Budi Hartono bersama tim sukses dari partai pengusung tiba di KPU Kota Depok.
Pada pendaftaran kali ini keduanya tidak melibatkan arak-arakan massa.
Sebelumnya pasangan Pradi Supriyatna dan Afifah telah mendaftar pada Jumat lalu.
Setelah KPU melakukan pengecekan berkas-berkas, pasangan Muhammad Idris dan Imam Budi Hartono.
Resmi mendaftar ke KPU untuk mengikuti kontestasi Pilkada 2020 Desember mendatang.
Saya sudah mengasih Pak Imam tadi persyaratannya di antaranya pengunduran diri sudah selesai.
Udah nggak ada masalah. Saya sedang mengajukan cuti ke gubernur.
Ya, penerapan cutinya mulai tanggal 26 pada saat awal kampanye sampai tanggal 5 Desember.
Ya? 4 apa 5?
Tanggal 5 ya? Tanggal 5 Desember.
Tanggal 6 Kota.

Jadi kalian nanti tanggal 26 sudah punya wali kota baru.